Wakil Presiden ke-12 Republik Indonesia Jusuf Kalla meminta masyarakat memberikan kesempatan kepada menteri yang baru dilantik untuk bekerja selama 5 tahun ke depan.
Ya, JK juga berharap nama-nama menteri yang baru pertama kali masuk dalam kabinet bisa segera beradaptasi dan langsung bekerja.
Jusuf Kalla didampingi Mufidah Kalla menyaksikan pelantikan Kabinet Indonesia Maju di kediaman mereka di wilayah Brawijaya.
Jusuf Kalla memberikan perhatian khusus kepada menteri muda seperti Nadiem Makarim, Erick Thohir, dan Bahlil Lahadalia agar bisa menyesuaikan ritme kerja dunia usaha dengan birokrasi pemerintahan.
Ujian untuk adik-adik muda itu kayak Nadiem dan Erick, Bahlil untuk memperlihatkan kemampuannya.
Memang dunia usaha dengan bidang.
Birokrasi pemerintahan tentu berbeda, tapi harus dilalui dengan baik. Dengan pengalaman-pengalaman itu penting.
Dunia usaha itu yang penting hasilnya, prosesnya bisa dirubah.
Tapi kalau pemerintahan prosesnya tidak bisa dirubah. Tapi bagaimana mencapai hasil dengan baik, itu saja.